Dari aku ya sayang ya.
Selalu bersama Bobby dalam keadaan apa pun.
Aku telah menentukan jalan hidupku.
Yaitu susah, senang, sedih.
Selalu sama Bobby.
Dah, sekarang giliran kamu.
Cindy, aku kurang jago.
Aku kalau ini ngerangkai Kalau sampai Tini menikah sama.
Pokoknya nggak ikhlas deh.
Lahir batin gak ikhlas.
Papi mau nikahin Centini, Pi. Pi nyebut dong.
Mbok Rono salah dengar.
Kamu jangan dengerin dia dong.
Jangan mau kita diadu.
Mereka itu mau pada berbulan madu.
Berarti memang Tini itu mau nikah beneran.
Iya oke, Mbak Rono salah dengar.
Tapi tadi papi bilang mau latihan sama Centini.
Ini nggak ada macam-macam.
Papi ngelatih Centini untuk jadi.

Ya nggak, Tin?
Tadi Centini tuh latihan MC sama bapak.
Mbok Rono, Mbok Rono tenang aja ya, Mbok ya.
Ya syukurlah, Den.
Kalau memang jalan pikirannya.
Tini itu ceroboh.
Saya belum mesen.
Ini pesanan khusus buat Mas Bobi.
Siapa yang mesen?
Sama teman-teman.
Gak apa-apa sih.
Bobby cute banget ya.
Pantesan Sidi kepincut.
Eh, udah deh.
Ini saatnya kita ngomong dari hati ke hati.
Kita harus saling jujur.
Ini buat pegangan kita ke depannya.
Jadi sekarang aku sama kamu akan berikat.
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
Justru mereka itu akan jadi saksi janji suci kita.
Mulai dari aku ya sayang ya.
Cindy akan berjanji selalu bersama Bobby.
Dalam keadaan apa pun. Aku telah menentukan.
Selalu sama Bobby. Dah, sekarang kita.
Kurang jago aku ya. Nanti kalau berdua deh.
Ya, kalau berdua nanti aku.
Oke, karena aku sudah antisipasi.
Aku udah nulisin buat kamu.
Nih, teksnya. Tuh.
Udah gak usah deh.
Karena aku tahu nih ya, kamu gak bisa ngomong serius.
Makanya aku udah siapin tulisan ini buat kamu baca.
Iya. Yang romantis ya.
Biasa aja deh.
Enggak, udah cepet lah.
Aku akan selalu menerima kamu, Cindy.
Dalam keadaan apa pun, aku telah menentukan pilihan hidupku.
Dan aku gak akan mengingkarinya apa pun yang terjadi.
Jadi mulai sekarang aku gak akan khawatir lagi. Aku
Aku akan selalu percaya sama kamu.
Kamu mau sama siapa, kamu mau di mana, kamu mau ngapain.
Ada yang pengen kamu sampaikan lagi nggak sama aku apa gitu?
Aku udah boleh ke kampus sekarang belum?
Kan kita belum makan.
Tapi ini kan udah baca.
Tadi acara pentingnya ya udah ya tadi.
Iya, cara pentingnya udah.
Aku gak enak sama Pak Bambang.
Ya udah kalau gitu.
Oke, kalau gitu ya, Cindy. Sukses ya.
Udah lo rekam kan?
Udah dong, semuanya udah gue rekam.
Kalau gitu, ini akan jadi pegangan gue selama.
Ke mana nih si Bidin nih ah?
Kalau ketemu sama gue acak-acak sayurnya.
Gua bebesin dia tuh.
Saya cuma lagi lihat jalan aja kan.
Tumben sepi gitu kan.
Biasa kan banyak mobil lewat.
Oh, memang begitu.
Orang kalau lagi kasmaran memang suka begitu.
Baru aja ketemu, masih pengen ketemu lagi.
Mbok Rono bilang kamu baru aja diapelin pacar kamu.
Gan, jangan ikut ikutan dong.
Dia itu bukan pacar saya, Gan.
Gan, udah dong, Gan.
Saya lagi pusing nih mikirin itu tugas.
Pusing mikirin biaya.
Biar saya ikut bantu nanti.
Gan, ngomongin yang lain aja deh, Gan.
Situasinya lagi kagak enak nih.
Kita bicara yang lain.
Ijab kabul kamu sama Romlah.
Benar-benar juragan pengen bunuh saya kalau gitu sih.
Bang Pi bantuin nih jemurnya.
Macam mana kabar si Cindy? Sudah.
Sudah sembuh apa belum?
Pak, kan saya ke sini.
Kenapa jadi Cindy, Pak?
Aku tahu. Si Cindy itu kau terlalu banyak membawa wanita cantik.
Otomatis wanita cantik kau bawa terus.
Kau kurang main. Kau hibahkan aku satu.
Kan waktu itu yang saya bawa ke kampus itu narasumber buat skripsi saya.
Kan bapak juga yang waktu itu jurus saya bawa ke sini.
Papa suruh nyanyi lagi, inget nggak?
Aku lupa rupanya. Iya, Pak, iya.
Ya udah deh Pak, ya udah deh Pak, lupain deh Pak.
Jadi yang saya mau tanyain, Pak, intinya, Pak.
Materi skripsi saya yang kemarin saya kasih ke ruangan Bapak, udah di ACC belum?
di acc belum ya
Enjâ'.
Ini ibu udah pergi.
Bapak, sudah, Pak.
Nggak lama ibu pergi, Mas Bobi berangkat naik motor, Pak. Oh.
Yuk kita latihan lagi yuk.
Nanti dulu nggih, Pak. Soalnya Centini mau beres-beres dapur.
Katanya ibu kotor sekali.